Ratusan burung blekok atau yang dikenal burung kuntul di kampung wisata Blekok Pantai Utara Klatakan Situbondo ditemukan mati secara massal.
Diduga kematian satwa ini diakibatkan cuaca ekstrim yang terjadi akhir-akhir ini.
Sudah hampir sepekan ini, ratusan burung blekok di zona konservasi wisata mangrove pesisir utara Klatakan Situbondo ditemukan mati secara massal oleh warga.
Kematian terbanyak terjadi pada burung blekok jenis sawah dan blekok pantai yang berciri berjambul kuning dan paruh putih.
Tidak adanya pihak yang peduli membuat kematian burung terus bertambah setiap harinya hingga berjumlah ratusan ekor.
Tak heran, bau busuk pun menyeruak di area wisata karena jumlah bangkai dibiarkan berserakan di antara tumbuhan bakau.
Warga menduga kematian satwa ini karena habitatnya terancam dengan cuaca ekstrim yang terjadi akhir-akhir ini.
Kondisi ini membuat warga sekitar prihatin dan berharap.
Agar pemerintah turun tangan mencegah kematian burung agar tidak bertambah banyak. Itu mati karena kedinginan. Cuaca ya? Ya, cuaca tidak baik.
Kalau angin itu cuma angin, tidak ada hujan, pasti blekok itu pasti itu. Kecewa. Kenapa? Kasihan. Kasihan. Emang banyak? Banyak. Setiap hari ada? Iya, kadang-kadang. Kematiannya gimana? Berserakan gitu?
Hutan bakau Klatakan ini sejak Maret 2017 lalu sudah ditetapkan pemerintah menjadi kawasan konservasi dan wisata edukasi Kampung Blekok.
Namun hingga kini kondisinya sangat memprihatinkan karena banyak burung pantai yang mati karena tidak ada perawatan maksimal.